Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI Kamis siang mendatangi Kedutaan Besar Filipina.
Mereka menuntut agar anak buah kapal Indonesia yang disandra di Filipina segera dibebaskan.
Sekretaris Jenderal KSPI menyebut pemerintah Filipina seharusnya menjamin keamanan di wilayah perairan mereka.
Akibat kelalaian itu,
Kini 7 anak buah kapal asal Kalimantan Timur pembawa batu bara kembali disandra sejak 22 Juni yang lalu.
Para buruh juga mengajukan protes kepada Kementerian Tenaga Kerja.
Karena hingga saat ini belum menanggapi soal penyanderaan ABK tersebut.
Hari ini Kemenaker belum ada statement dan belum ada kepedulian terhadap para buruh.
ABK ini buruh.
7 ini ABK ini buruh.
Mereka bekerja di perusahaan-perusahaan batubara di Kalimantan.
Jadi Menaker seharusnya memberikan sebuah statement dan juga memberikan rasa perlindungan kepada para pekerjanya maupun keluarganya.